Pemeliharaan besar lapangan Stadion Utama GBK ini dilakukan sejak bulan Mei lalu.
Sebagai usaha untuk meningkatkan kualitas, lapangan sepak bola Stadion Utama GBK ini dibongkar total.
Tak hanya penanaman rumput baru, optimalisasi sistem drainase,
Pemasangan media tanam hingga fumigasi media tanam.
Yang bertujuan menghilangkan bibit rumput liar dan mikroba di dalam pasir juga dilakukan.
Menelan biaya lebih dari 5 miliar rupiah.
Pemeliharaan besar di lapangan sepak bola Stadion Utama GBK ini memang sudah perlu dilakukan.
Apalagi sejumlah event besar sepak bola akan digelar di stadion.
Yang juga dipakai pada gelaran Asian Games tahun 2018 lalu.
Dari 2018 hingga sekarang belum pernah terjadi pemeliharaan besar.
Nah, itu bisa dilihat memang ada kualitas-kualitas yang terjadi penurunan.
Baik itu dari drainase maupun juga gelindingnya dari sebuah bola maupun juga rumputnya.
Sehingga dasar itulah kami memperbaikinya.
Agar nanti di AFF maupun juga di Piala Dunia kualitasnya itu prima.
berkembang kembali dan bahkan lebih baik dari hasil dua ribu delapan belas
Pihak GBK juga sudah berkoordinasi dengan FIFA dalam melakukan proses pemeliharaan besar kali ini.
Kondisi rumput, drainase, lama penyerapan air di lapangan,
Semua dibuat sesuai dengan standar FIFA yang sudah ditentukan.
Targetnya, proses pemeliharaan besar lapangan Stadion Utama GBK ini akan selesai di akhir tahun.
Dan akan sudah dapat digunakan di bulan Desember mendatang.